Pneumonia Wuhan, sebuah penyakit yang menjangkiti 59 pasien di Wuhan, Tiongkok akhir Desember lalu.
Penyakit yang masih tergolong misterius ini menyebabkan infeksi atau peradangan akut pada jaringan paru-paru.
Penyakit ini terdeteksi disebabkan oleh coronavirus jenis baru, memiliki gejala demam, batuk, disertai sesak nafas.
Untuk penyakit pneumonia Wuhan ini belum ada.
Kita tahu semua bahwa penyebab pneumonia Wuhan ini adalah coronavirus yang baru dan vaksinnya belum ada.
Sementara vaksin-vaksin yang sekarang ada di Indonesia diindikasikan bukan untuk coronavirus baru ini.
Tapi kebanyakan umumnya adalah untuk pneumokokus, untuk influenza, untuk meningitis, dan lain-lain.
Pencegahannya melaksanakan, mengimplementasikan hidup sehat.
Yang pertama saya ingin sampaikan, satu, istirahat yang cukup, ya, nutrisi yang seimbang, karena ini ada hubungannya dengan imunitas.
Bila mana imunitas kita cukup baik, maka akan cukup kompeten untuk mengatasi infeksi virus ataupun kuman.